Kita beralih ke informasi lain.
Pasca kebakaran yang terjadi di kantor PT Kereta Api Indonesia.
Di Stasiun Klender, Jakarta Timur, kepolisian setempat.
Melakukan identifikasi hingga Jumat siang.
Dan rencananya penutupan stasiun akan dilakukan.
Sampai sepekan mendatang hingga perbaikan fasilitas selesai dilakukan.
Setelah terjadinya peristiwa kebakaran yang melalap habis.
Fasilitas milik PT Kereta Api Indonesia pada Jumat pagi.
Kepala Kepolisian Resor Jakarta Timur, Komisaris Besar Polisi Andri Wibowo mengatakan,
Kepolisian telah melakukan olah tempat kejadian perkara awal.
Sementara itu, sejumlah karyawan PT KAI mulai mengumpulkan barang yang terselamatkan.
Beberapa tiket kereta yang masih dapat digunakan misalnya.
Dihitung ulang untuk dilakukan proses pendataan.
Hingga Jumat siang, petugas pemadam kebakaran masih berada di lokasi.
Untuk melakukan proses pendinginan.
Sisa material yang terbakar.
Sudah menjawab bahwa itu sudah dilakukan, tinggal nanti yang paling utama adalah lapor. Jadi ada mekanisme.
Birokrasi permohonan dari penyidik.
Untuk meneliti secara lebih mendalam dan teknis. Untuk temuan-temuan dari hasil olah TKP, Pak? Itu kan dari cleaning service, dari ruangnya office boy.
Itu harus pendek.
Yang memang mungkin berseliweran gitu.
Rencananya pihak PT KAI akan menghentikan sementara aktivitas di Stasiun Klender.
Hal ini diperkirakan akan berlangsung hingga sepekan mendatang.
Untuk perbaikan fasilitas stasiun yang rusak pasca kebakaran.
Sore ini kita akan optimalkan pelayanan di dua stasiun terdekat dari stasiun Klender ya.
Yaitu Jatinegara dan juga Buaran.
Karena memang kemungkinan sampai dengan seminggu ke depan.
Satu minggu ke depan stasiun Klender itu akan kami
kita akan membuat
Karena akan dilakukan proses perbaikan sementara.
Tapi untuk KRL lintas Bekasi Manggarai Jakarta Kota.
Itu semuanya perjalanannya normal.
Jadi kalau untuk kereta tambahan itu tidak ada.
Untuk mendalami penyebab kebakaran,
Selanjutnya, kepolisian akan menerjunkan tim dari laboratorium forensik.
Untuk melakukan olah TKP secara menyeluruh.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait dengan terbakarnya di Stasiun Klender, Jakarta ini,
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Nesya Megawati yang memang sudah berada di sana untuk memberikan informasi terbaru.
Terkait dengan terbakarnya kereta api ataupun stasiun kereta api yang ada di Klender, Jakarta ini.
Langsung saja kita sapa Nesya.
Halo, selamat siang Nesya.
Nesya, bisa Anda jelaskan bagaimana
Hasil penyidikan oleh pihak kepolisian yang dilakukan beberapa waktu yang lalu?
Ya, selamat siang.
Iqbal, sejauh ini hasil dari penyelidikan ataupun investigasi.
Apa penyebab atau bagaimana penyebab dari terbakarnya stasiun di Klender ini.
Sejauh ini masih belum dapat dipastikan atau belum keluar hasilnya.
Karena ini memakan waktu sekitar 3 hari sampai dengan 7 hari ke depan.
Tetapi meskipun demikian, kemarin sudah ada olah TKP.
Pagi ini tim Puslabfor juga saat ini juga melakukan
Seperti memeriksa kembali puing-puing sisa-sisa kebakaran.
Untuk bisa mengetahui secara pasti apa penyebab dari kebakaran yang terjadi pada hari kemarin.
Tetapi memang sejauh ini, Iqbal, kalau misalnya kita melihat bahwa
Bahwasannya memang membutuhkan waktu sekitar 3, paling cepat 3 sampai dengan 7 hari.
Tapi meski demikian, ini juga paralel bahwa pihak kepolisian telah memeriksa sejumlah saksi mata.
Baik yang berada di stasiun Klender ini sendiri pada saat kejadian kemarin.
Pagi maupun saksi mata yang berada atau warga sekitar yang berada di stasiun Klender.
Karena kalau kita ketahui bersama bahwa kemarin terjadi kebakaran pada pukul 7 pagi.
Sekitar 7 atau setengah 8 pagi, artinya memang saat itu masih banyak sekali.
Atau para penumpang yang biasa menaiki kereta Commuter Line di stasiun Klender.
Yang berada di kawasan Jakarta Timur sendiri.
Meski demikian, pihak KJJ ataupun dari pihak kepolisian.
Masih tetap memeriksa untuk mendapatkan penyelidikan ataupun hasil lebih lanjut.
Tapi diduga memang awalnya adalah Iqbal hasil konsleting.
Tetapi belum bisa dipastikan juga karena memang masih menunggu 3 sampai dengan 7 hari ke depan.
Masih pihak kereta komuter lain saat ini juga masih melihat sedang berada di stasiun Klender ini.
Untuk bisa memastikan.
Untuk paling tidak meyakinkan bahwasannya tempat ini.
Sudah ada garis polisi dan sehingga hanya pihak-pihak tertentu saja yang bisa memasuki kawasan.
Karena sejauh ini nanti masih akan ditutup, Iqbal, sampai dengan satu minggu ke depan.
Untuk hasil penyelidikan lebih lanjut dan tentunya untuk menjaga keamanan dari para penumpang.
Nesya, apakah Anda mendapatkan informasi terkini terkait dengan memang stasiun Klender ini?
Akan ditutup selama beberapa hari ke depan.
Lalu bagaimana warga ataupun para pengguna komuter lain ini untuk melakukan aktivitas?
Mereka harus ke stasiun selanjutnya itu berjarak berapa, sejauh apa begitu.
Untuk melintasi kawasan tersebut untuk bisa menggunakan KRL ini?
Ya, Iqbal, ada dua skema sebenarnya untuk bisa para warga sekitar untuk menuju ke stasiun terdekat.
Pertama adalah akan dialihkan pertama skema pertama menuju ke stasiun terdekat.
Entah di Buaran ataupun di Jatinegara.
Sementara skema kedua adalah nantinya pihak dari pemerintah adalah artian.
Kementerian Perhubungan akan membangun loket sementara.
Isinya ada 5 loket dan juga ada 2 loket tiket elektronik yang nanti akan dibangun di sekitar kawasan ini.
Rencananya adalah sekitar pembangunan satu minggu dari kemarin.
Tapi kita melihat, saya melihat sudah ada garis tempat yang akan dibuat sebagai loket sementara.
Tetapi belum dibangun, Iqbal, dan diharapkan dengan paralel ketika masih penyidikan.
Atau penyelidikan, lalu kemudian akan dibangun.
Sementara, loket sementara, sehingga kalau loket ini sudah dibangun.
Artinya warga sekitar yang biasa menggunakan kereta atau menaiki kereta dari kawasan Kledap.
Tidak perlu menuju ke Klender, menuju stasiun Buaran ataupun stasiun Jatinegara.
Tapi sambil menunggu itu, kalau sudah dibuat sebenarnya aman-aman saja bisa menggunakan loket sementara ini.
Tetapi sejauh ini saya melihat Iqbal sudah dilihat tandanya, sudah dibuat seperti.
Ancang-ancang akan dibuat di bagian mana, di bagian dari Stasiun Klender ini.
Tapi sebelum ataupun karena memang masih dalam proses pembangunan.
Artinya para penumpang bisa menuju ke stasiun terdekat entah di Buaran maupun di stasiun Jatinegara.
Karena pihak dari KCJ juga menyatakan bahwasannya jangan memaksakan diri.
Kalau untuk berada untuk menaiki stasiun Klender ini sampai dengan loket sementara nantinya akan dibangun.
Paling tidak diperkirakan sekitar seminggu ke depan loket tersebut akan sudah dibangun nanti sehingga.
Atau minggu depan artinya warga sekitar sudah kembali bisa menggunakan stasiun Klender ini.
Untuk bisa beraktivitas, untuk bisa sebagai seperti normalnya kembali.
Baik, Nesya Megawati langsung dari Stasiun Klender, Jakarta Timur. Terima kasih.